Sama orang. Cuma menurut saya.
Waktunya kurang tepat. Seserius apa kamu sama anak saya? Saya sangat
Kalau kamu memang sayang sama Wulan,
Apa yang kamu akan lakukan kalau dia ingin mengejar impiannya? Saya akan lakukan apa pun itu demi Wulandari.
Ke luar negeri. Dan ini adalah impian terbesarnya sejak dulu. Sayangnya, Wulan.
Ternyata ragu untuk mengambil beasiswa itu.
gue kan udah bilang sama lo gue nggak bakal ambil beasiswa itu man kejauhan

Aja. Tadi di sekolah main ngilang gitu aja.

gue juga nggak mau pisah sama lo kalau gue ambil beasiswa itu
Gitar kayak orang itu? Ya pengen banget lah. Keren. Kalau gitu, lo harus ambil.
Gue gak.
écrit tiga hari lagi di tanggal dua puluh tiga
Banget. Si Wulan berkali-kali cerita ke gue kalau dia pengen banget sekolah musik.
Pasti bakal gak ketemu lama.
Zaman sekarang itu udah canggih.
Kita itu cuma terpisahkan jarak.
Cintaku padamu adalah pasti.
Jangan kau tuntut pengorbanan.
Reva aku berikan.
Jangan kau uji kesetiaanku.